Kita beralih ke berita pemilihan Gubernur Jawa Timur.
Kampanye dua kandidat calon gubernur Jawa Timur berlanjut di Surabaya.
Gus Ipul menggelar belusukan dan berdialog dengan para nelayan.
Sementara kunjungan Khofifah Indar Parawansa ke sebuah gereja.
Mendapat peringatan dari Panwaslu Surabaya.
Masa kampanye calon gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf.
Dilakukan dengan belusukan di kampung nelayan Kenjeran, Surabaya.
Selain melihat langsung proses pengolahan hasil laut.
Gus Ipul juga mengadakan berdialog dengan nelayan soal masalah pendapatan mereka.
Dalam kampanye ini, Gus Ipul berjanji akan meningkatkan hasil tangkapan nelayan.
Dan memperluas pangsa pasar para nelayan Kenjeran.
Yang akan kita lakukan di sini adalah pertama menumbuh kembangkan.
Jiwa wirausaha di kalangan keluarga nelayan.
Setelah itu memberikan pendampingan dan pelatihan.
Untuk meningkatkan kualitas sumber daya manusia.
Sementara di tempat lain, calon gubernur Jawa Timur nomor urut 1.
Kofifah Indar Parawansa bersama istri Arumi Bachsin dan tim sukses.
Berkunjung di Gereja Mawar Sharon, Sukomanunggal, Surabaya.
Dalam kunjungan ini, Khofifah mengajak para pemuka agama memiliki ruang kontribusi.
Dalam membangun perdamaian dan kerukunan umat serta bernegara.
Jadi silaturahim kami dan rombongan termasuk Mbak Arumi dan tim pemenangan.
Ingin meluaskan silaturahim, komunikasi, dan saling membangun kesepahaman pemikiran.
Namun kunjungan Kofifah ini justru menuai kritik tajam dari Panwaslu.
Karena kegiatan kampanye di rumah ibadah merupakan pelanggaran dalam pemilu.
Dalam peraturan pemilu disebutkan tempat ibadah dilarang keras digunakan sebagai aktivitas kampanye.
Kami menilai bahwa perkunjungan ini merupakan salah satu bentuk kampanye.
Kegiatan lainnya yang dilarang oleh undang-undang.
Dan tentu saja kegiatan tersebut itu berpotensi melanggar pidana pemilu.
Meski sudah ada penjelasan dari pengurus gereja terkait soal bantahan soal kampanye Kofifa.
Panwaslu tetap akan melakukan proses dan pengkajian terkait dugaan pelanggaran ini.